Yes. Oke. Izin. Bisa kita mulai, Pak Dokter? Ya. Pak Jenderal sudah bisa kita mulai? Ya, kemudian kita mulai ya. Oke. Skors cabut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Yang terhormat pimpinan Komisi
Dalam hal ini di sebelah kanan saya senior Pangeran, sebelah kiri saya Komrad Edward, dan paling ujung Mas Adies Kadir, namanya Mas AK-47 Kalashnikov.
Dan anggota yang Komisi 3.
Siap. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan oleh pimpinan Komisi 3 DPR RI serta wakil pimpinan dan seluruh jajaran pimpinan dan anggota Komisi 3 DPR RI yang saya hormati, saya cintai dan saya banggakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semua.
Yes.
Oke, izin. Bisa kita mulai, Pak Dokter? Ya. Pak Jenderal, sudah bisa kita mulai? Ya, kemudian kita mulai ya. Oke. Skors cabut.
Kalau saya melihat suasananya tadi, ya dari kemarin terus tadi ya, sepertinya itu.
Karena di KPK ini memang dalam pandangan kami paling ideal kalau ada polisi dan jaksanya.
Dan polisi sudah ada Pak Firly, ya mudah-mudahan Pak Johanis.
Anies ini sebagai seseorang yang berlatar belakang jaksa sudah tepat mendampingi Pak Firli.
Karena di KPK sama sebagai sebuah.
Institusi hukum dia melakukan penyidikan dan.

Dilakukan kepolisian, penuntutannya dilakukan oleh kejaksaan.
Mudah-mudahan dengan adanya unsur dari kejaksaan lebih memperkuat KPK-nya.